Harus bisa menguasai kedudukan atau jabatan yang diamanahkan pada cucuku.
Bukan untuk berfoya-foya atau memperkaya diri sendiri.
Tapi hendaklah kedudukan atau jabatan itu.
Digunakan untuk kebaikan umat manusia.
Membela yang lemah dan membantu yang kesusahan.
Nimas, jangan dekat itu, bahaya.
Nyimas, jangan Nyimas.
Nyimas Rara Santang.
Apa yang sedang terjadi?
nimas rara santang
Ketika mata indera tak bisa melihat.
Maka aku harus melihatnya dengan mata batin. Bismillahirrahmanirrahim.
Tidak ada Tuhan selain Dia.
Yang maha hidup dan terus-menerus mengurus makhluknya.
Tidak mengantuk dan tidak tidur.
Miliknya apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi.
Tidak ada yang dapat memberi syafaat di sisinya tanpa izinnya.
Dia mengetahui apa yang di hadapan dan di belakang mereka.
Dan mereka tidak mengetahui sesuatu apa pun tentang ilmunya.
Melainkan apa yang Dia kehendaki.
Kursinya meliputi langit dan bumi.
Dan dia tidak merasa berat memelihara keduanya.
Dan Dia Maha Tinggi dan Maha Besar.
Tapi hendaklah kedudukan atau jabatan itu digunakan untuk kebaikan umat manusia.
Membela yang lemah dan membantu yang kesusahan.
Karena orang yang gila kekuasaan tak ubahnya seperti mayat hidup yang bergentayangan di alam dunia.
Kau sudah melewati gerbang Seri, cucuku.
Gerbang Sri melambangkan kemakmuran atau kekayaanmu.
Cucuku harus bisa menguasai kekayaan yang cucuku miliki.
Jangan sampai cucuku malah diperbudak oleh kekayaan, menjadi manusia yang rakus dan serakah.
Apa tujuanmu datang ke alam niskala ini, cucuku?
Aku ingin bertemu dengan ayahandaku, Resi.
Kabarnya ayahandaku Gusti Prabu Siliwangi sedang bertapa di Sancang Tujuh.
Aku ingin menemuinya.
Tempat tapa Gusti Prabu terhalang oleh lima gerbang.
Kamu harus bisa melewati lima gerbang yang berbeda itu.
Apa pun rintangannya, aku akan hadapi, Resi.